Kami telah merangkum beberapa pertanyaan yang Anda kirimkan.
Pemirsa, seputar vaksin COVID-19 dalam segmen Tanya Dokter.
Dan kali ini sudah bergabung melalui sambungan Zoom internis sekaligus vaksinolog,
Dr. Dirga Sakti Rambe.
Assalamualaikum, Mbak Farhanisa. Alhamdulillah kabar baik.
Waalaikumsalam. Dokter baik.
Ini berbicara mengenai vaksin COVID-19.
Ini informasi yang ditunggu oleh satu dunia.
Begitu orang-orang di satu dunia.
Nah, banyak sekali pertanyaan.
Sudah siap menjawab pertanyaan dari warganet.
Baik, kita ke pertanyaan yang pertama.
Dokter datang dari @queenfelin3.
Dokter katanya butuh relawan sekian ribu orang untuk tes tahap 3.
Relawan ini akan dikasih fasilitas.
Nah, fasilitas apa saja yang didapatkan relawan?
Apakah ada asuransi jiwa juga?
Ya, tentu untuk suatu uji klinis itu sudah ada standar ya yang berlaku secara universal ya.
sudah ada standarnya yang berlaku secara universal

Akan dipantau terus kesehatannya.
Sampai 6 bulan setelah penyuntikan vaksin.
Dan termasuk tentu.
Bila hal yang tidak diinginkan terjadi.
Semuanya sudah dipantau, disiapkan ya.
Dan maksud tadi soal pertanyaan soal asuransi kesehatan itu pun juga ada.
Nah, selanjutnya nih dokter.
Pertanyaan datang dari

Dokter, bukankah mencari vaksin itu
Membutuhkan proses yang sangat panjang.
Nah, apalagi ini untuk virus begitu.
Apakah aman jika uji klinis vaksin tahap 3 ini lancar?
Dan akan diproduksi pada tahun 2021 mendatang, dok?
Ya, oleh karena itu kita masih.
Nantikan ini nanti hasil uji klinis fase 3 seperti apa.
Saya ingatkan bahwa sampai sekarang kita belum punya vaksin COVID ya.
Ulangi, kita belum punya vaksin COVID.
Kita baru punya kandidat vaksin COVID.
Yang nanti setelah fase 3 kita baru bisa melihat apakah dia aman dan dia efektif.
Oke, nah dokter, ini berbicara mengenai keamanan begitu.
Jika sudah diproduksi pada tahun 2021 mendatang,
Lalu ditemukan kegagalan begitu dalam vaksin.
Apa yang akan dilakukan?
Ya, tentunya bila ada suatu temuan yang tidak aman atau tidak efektif.
Itu umumnya diketahui pada fase.
Sehingga kalau sesuatu itu sangat signifikan.
Serius bisa jadi proses.
Selanjutnya tidak dilanjutkan gitu ya, dalam hal ini tidak diproduksi.
Oleh karena itu kita sangat menantikan bagaimana hasil uji klinis fase 3.
Nah, pertanyaan selanjutnya terakhir dokter datang dari @gacur05.
Dokter sukacita nih vaksin COVID-19 ditemukan.
Membaca syarat batasan umur dan juga kondisi fisik relawan yang harus sehat begitu.
Nah, pertanyaannya, bagaimana dengan anak-anak dan orang dengan kondisi penyakit bawaan?
apakah bisa dilakukan
Apakah bisa, dok, diberikan vaksin COVID-19 ini nantinya?
Ya, secara umum uji klinis suatu vaksin atau obat baru itu biasanya memang pada orang dewasa sehat dulu.
Yaitu usia 18 sampai 59 tahun ya.
Nah, nanti kalau hasil uji klinisnya terbukti aman dan efektif,
Baru diuji pada kelompok usia lain.
Termasuk pada anak-anak, pada lansia.
Termasuk pada orang-orang dengan penyakit-penyakit tertentu atau penyakit kronik.
Jadi sekali lagi.
Kita masih menantikan bagaimana hasil uji klinis fase.
Baik, tentunya kita semua dokter ya menantikan hasilnya.
Dan semoga bisa segera diproduksi secara massal dan berdampak baik begitu untuk semuanya.
Baik, terima kasih.
Dr. Dirga Sakti Rambe, internis sekaligus vaksinolog sudah bergabung bersama kami di segmen Tanya Dokter hari ini.
Selamat sore, dok.
Nah, bagi Anda yang masih memiliki pertanyaan terkait COVID-19,
Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda dengan mention akun Twitter kami.
Atau komentari unggahan kami di laman Instagram @cnnindonesia TV.
Dengan menambahkan tagar warganet kepo COVID-19.
Kami tunggu pertanyaan Anda.